Mohon maaf, bukan lancang, bukan sok jagoan.
Pasti gue bantai.
Satu keluarga, satu persatu gua bye-bye.
Tiara Maharani, istri korban kekerasan dalam rumah tangga.
Hingga kini masih mengalami trauma berat.
Tiara mengalami luka pada bagian wajah mata.
Hingga punggung usai dianiaya suaminya pada Rabu lalu.
Kakak korban, Rialdi Marjalani menjelaskan,
Selain luka fisik, sang adik yang sedang hamil 4 bulan ini.
Tidak banyak bicara, dan takut bertemu orang asing karena trauma.
Tidak terlalu banyak berbicara terhadap orang.
Luka parah itu bagian mata, pelipis mata sebelah sini.
Sini dia membiru, terus dalam bola matanya itu dia ada bercak merah.
Di tasnya itu nggak tahu darah atau apa.
Terus bagian punggung sini.
Dia agak sedikit sakit.
Penganiayaan terhadap Tiara dilakukan oleh suaminya Budianto Jauhari.
Pada Rabu dini hari 12 Juli 2022.
Budi terekam kamera warga mengapit leher istrinya di halaman rumah.
Di perumahan Serpong Park, Kecamatan Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Tidak hanya itu, Budi juga memukuli dan menyeret istrinya yang berusia 21 tahun.
Dan sedang hamil 4 bulan hingga menderita luka parah.
Usai kasusnya viral dan dilaporkan ke polisi, Budianto menghilang.
Meski tidak diketahui keberadaannya, pelaku justru mengirimkan pesan suara.
Berisikan ancaman kepada keluarga korban jika berani melanjutkan proses hukum ke polisi.
Mohon maaf, bukan lancang, bukan sok jagoan.
Pasti gue bantai. Satu keluarga, satu persatu gue bantai.
Sebelumnya pelaku telah dilaporkan ke polisi.
Oleh keluarga korban justru tidak ditahan dan hanya dikenakan wajib lapor.
Aparat Polres Tangerang Selatan berdalih tidak menahan Budianto.
Lantaran kurangnya alat bukti dan menunggu hasil visum dari rumah sakit.
Terhadap pelaku bukannya dibebaskan dari proses hukum.
Jadi perkara tetap lanjut, tetap kita proses walau tersangka tidak ditahan.
Sambil kita menunggu alat bukti lainnya, menunggu hasil visum jadi juga.
Budianto Jauhari kini sudah masuk dalam daftar pencarian orang.
Dan masih dalam perburuan polisi.
Fahrul Rozi, Tangerang Selatan, Banten.